Berbagai usaha yang dilakukan oleh pemerintah Probolinggo, anggota DPR, bahkan tokoh agama untuk memulangkan para pengikut Padepokan Dimas Kanjeng di Probolinggo belum juga membuahkan hasil.
Mereka tetap bertahan di Padepokan dengan satu alasan, mencari ketenangan dan kedamaian.
Mereka yakin Taat Pribadi tidak bersalah dan akan memenuhi janjinya melipat gandakan mahar para pengikutnya.
Hingga Minggu siang, ratusan pengikut Padepokan Dimas Kanjeng masih bertahan di tenda-tenda yang tidak layak huni.
Upaya pemulangan dari berbagai elemen seperti dari Muspida setempat dan juga Dewan Perwakilan Rakyat Daerah malah menuai protes dari para pengikut Taat Pribadi.
Mereka tetap ingin belajar di Padepokan karena menurut mereka ajaran di Padepokan ini bukan ajaran sesat.
Para pengikut ini juga tetap meyakini bila Taat Pribadi mampu melipat gandakan mahar yang telah disetorkan.
mereka juga tetap ingin belajar di padepokan karena menurut mereka ajaran di padepokan ini bukan ajaran pesat
Meski suasana Padepokan sepi, ratusan personel Brimob dan petugas dari Polres Probolinggo terus berjaga mengantisipasi gangguan Kamtibmas.